Selanjutnya kita akan terbang ke Sumatera.
Ada paguyuban klub dan komunitas pecinta otomotif yang tergabung dalam Family Otomotif Sumatera Utara atau FAST.
Yang menggelar sahur on the road Ramadan.
Mereka sahur bersama dan berbagi santunan untuk anak yatim di Pondok Pesantren dan Panti Asuhan Zakiun Najah.
Kecamatan Sei Rampah, Kabupaten Serdang Bedagai, Sumatera Utara.
Ratusan kendaraan berkonvoi menuju pondok pesantren dan panti asuhan Zakiun Najah.
Di aula pesantren, semua pimpinan dan anggota Family Automotive Sumatera Utara atau FAS.
Bergabung bersama dengan pimpinan serta santri pondok pesantren dan juga panti asuhan Zakiun Najah.
Sahur bersama ini sudah 3 tahun digelar dengan kegiatan yang sama.
FAST merupakan paguyuban dari 215 klub dan komunitas yang berdiri pada tahun

Reza, kita sudah memasuki minggu ketiga di bulan Ramadan ya.
Dan pastinya kita akan terus memberikan Anda rekomendasi sahur.
Dan kali ini kita akan melihat bagaimana suasana sahur di Medan.
Sudah ada rekan kami Agus Supratman di sana.
Mas Agus, selamat pagi.
Mungkin bisa diberikan informasi kepada kami di mana lokasi Anda melaporkan dan apa yang menarik di sana.
ya apa berikan
Yang Allah berikan.
Tambahkan harta yang telah ia keluarkan, maka tambahkan dengan yang lebih baik lagi. Dan satu malaikat lagi mendoakan.
Ya Allah, berikan. Ya.
Ayu dan Reja, saat ini saya berada di Pondok Pesantren dan Panti Asuhan di Sedang Bedagai, Sumatera Utara.
Di tempat ini sedang diadakan tausiah karena kehadiran dari komunitas Famili Otomotif Sumatera Utara atau PAS.
Tempat berkumpulnya sebagai paguyuban.
Bergabungnya klub dan kemudian komunitas penggemar otomotif yang ada di Sumatera Utara melakukan kegiatan sahur on the road.
Berbeda dengan biasanya, Sahur on the Road kali ini mereka lakukan langsung mendatangi panti asuhan dan kemudian pondok pesantren yang ada di Kabupaten Serdang Bedagai, Sumatera Utara ini.
Sebagai bentuk kepedulian sosial, sahur bersama dengan para santri dan
Anak-anak yatim piatu di tempat ini, selain memberikan bantuan berupa bahan pangan dan kemudian uang tunai untuk kemajuan pondok pesantren ini.
Juga dilakukan sahur bersama, mendekatkan diri, berbagi kepada santri dan adik-adik panti asuhan.
Seperti apa sebenarnya kegiatan ini dilakukan?
Saya akan berbincang dengan Bang Rido Pahreji.
Bang Rido, sebenarnya apa yang menggerakkan teman-teman dari PAS ini untuk
Sahur bersama dengan adik-adik?
Jadi gini Bang, kita langsung agak berbeda sih sahur on the road daripada yang lain kan.
Kalau biasanya kita di jalan-jalanan, kalau ini kita lebih ke langsung ke anak-anak panti asuhan.
Jadi ibaratnya agak lebih bermanfaat.
Dan kita juga mendonasikan berupa uang, juga sembako, dan juga ada pakaian-pakaian yang layak pakai.
Jadi kita sudah berlangsung selama udah 3 tahun berturut-turut nih Bang.
Kita di panti asuhan.
Jadi kita kebetulan di sini member yang dari Family Otomotif Sumatera Utara itu ada sekitar 215 klub komunitas.
Jadi kebetulan untuk hari ini kita ada sekitar 50 klub se-Sumatera Utara melakukan SOTR bersama anak-anak panti asuhan di Naqiunnajah.
Bang, ini ada 50 klub datang dari mana aja?
Tadi kita bersama-sama konvoi ya, dan kita dari Medan, bisa diceritakan seperti apa?
Kalau untuk cakupan.
Kita untuk hari ini Bang, kita agak lumayan agak jauh sih Bang ya.
Kita udah ada dari Kisaran, dari Siantar, dari Medan juga ada, dari Binjai juga ada.
Jadi kita mencakup seluruh dari Sumatera Utara gitu sih.
Nah, ini kemudian kali ini kita berbagi dengan adik-adik di Panti Asuhan dan kemudian di santri di sini.
Apa harapan yang ingin dihadirkan oleh teman-teman?
Jadi sih ini untuk harapan ibaratnya mencetuslah.
Untuk rekan-rekan dari komunitas yang lain ataupun dari klub-klub yang lain ataupun.
Ormas-ormas apa yang lain untuk mengajak lebih bagus kita sahur on the road bersama anak panti asuhan yang layak untuk kita berikan santunan.
Gitu sih paling.
Terima kasih Bang Rido ya.
Di Medan, Sumatera Utara sendiri, aktivitas sahur digelar sekitar pukul 5 pagi.
Sehingga saat ini sedang persiapan tausiah dan penyerahan sumbangan.
Nanti akan dilakukan sahur bersama.
Anggota Famili Otomotif Sumatera Utara ini bergabung bersama adik-adik santri dan pondok pesantren yang ada di Kabupaten Serdang Bedagai ini.
Semoga aktivitas ini berjalan dengan baik dan kemudian tahun depan kegiatan yang sama dapat dilakukan.
Sahur di sini nanti akan digelar pukul
Sekarang sedang dilakukan persiapan.
Kita melihat mungkin di sini adik-adik sudah berkumpul.
Nah, di sini adik-adik ada yang sudah berada di kelas 3.
Ada 200 lebih santri di pondok pesantren ini.
Bersiap-siap nanti bersama anggota komunitas.
Sudah 3 tahun kegiatan yang baik ini digelar.
Dan semoga direncanakan tahun depan akan kembali digelar di tempat yang sama.
Nah, saat ini kita melihat persiapan.
Para member komunitas.
Ada 50 member komunitas.
Yang melakukan persiapan.
Kita melihat semua kebutuhan untuk
Sekarang sedang dilakukan penyerahan bahan pangan.
Kemudian kita melihat juga ada jajanan yang dapat dicicipi oleh para santri maupun adik-adik panti asuhan.
Jadi satu persatu perwakilan komunitas sedang menyerahkan kepada pimpinan.
Zakiun Najah di.
Kecamatan Serampah, Kabupaten Serdang Bedagai, Sumatera Utara ini.
Kita melihat prosesinya sedang dilakukan.
Dengan harapan semua bantuan ini dapat.
Oleh adik-adik yang sedang menimba ilmu.
Di pondok pesantren ini.
Sehingga menjadi generasi.
Yang siap terjun ke masyarakat.
Bantuan ini dikumpulkan selama sebulan.
Penghobi komunitas otomotif.
Setelah proses ini selesai.
Diharapkan nanti akan.
Komunitas anggotanya.
Juga pada kesempatan ini.
Sebagian anggota komunitas membawa serta anggota keluarganya.
Di sisi kanan ada.
Kemudian bahkan sejumlah anak.
Dan penghobi otomotif ini.
Ikut hadir bersama.
Menikmati sahur bersama.
Sahabat-sahabat mereka di pondok pesantren ini.
Ya, kita masih.
Sedang menunggu aktivitas sahur yang akan mereka lakukan.
Dapat berlanjut dan dapat.
Kepada komunitas-komunitas lain.
Seperti yang diharapkan oleh.
Family Otomotif Sumatera Utara.
Ya, memang rasanya senang sekali ya.
Kalau bisa melihat berbagai komunitas berlomba-lomba.
Melakukan kegiatan yang pastinya positif.
Dan juga memberikan ladang pahala.
Terima kasih banyak atas laporan Anda.
Agus Supratman melaporkan langsung.
Dari Medan, Sumatera Utara.
Selamat bertugas kembali.